bukan cuman itu kita bisa dibilang mumpang tenet sama masalah orang lain
Pasti nggak ada yang percaya.
Terus maksud lo arwahnya Jesse yang nyelamatin kita?
Nyelamatin buat diteror.
Soal apa yang udah kita lakuin ke Jesse.
Gue juga sempat mikir kayak gitu tuh.
Mungkin setelah kita jujur, hantu Jesse nggak bakal gangguin kita lagi.
Gue gak setuju.
Kalian tuh gimana sih? Tahu sendiri mamanya kayak gimana.
Yang ada kita malah dilaporin ke polisi.
Emangnya lo mau digentayangan terus sama hantunya Jesse?
Ya udahlah, besok pemakamannya Jesse, kita bertiga harus datang. Harus.